Setelah selesai melakukan pemeriksaan maraton dalam sidang etik bidang profesi dan pengamanan.
Polda Sulawesi Tengah memberi rekomendasi atas kasus Kapolsek Parigi Ibtu IGDN Parigi Moutong.
Sulawesi Tengah pada Sabtu 23 Oktober. Kapolsek itu diduga melakukan perbuatan asusila atas seorang
Remaja Putri yang merupakan putri tersangka yang kasusnya tengah ditangani Polsek tersebut.
Keputusan Majelis Hakim sidang etik profesi tersebut disampaikan sendiri oleh Kapolda.
Sulawesi Tengah, Inspektur Jenderal Polisi Rudi Sufahriadi. Selaku Kapolda Sulteng, permohonan maaf saya kepada masyarakat, masih ada anggota yang melakukan pelanggaran disiplin dan kode etik yang dilakukan oleh bekas Kapolsek di Parepare. Itu permohonan maaf saya. Berikut, hari ini sidang baru selesai.
Saya bicarakan sidang kode etik. Putusannya adalah merekomendasikan.
Itu.
Pemberhentian dengan tidak hormat dari kepolisian. Untuk pidana hukumnya.
Sedang dilakukan penyidikan oleh.
Korban dan ibunya menyatakan bersyukur atas keputusan sidang etik ini. Mereka berharap Kapolsek yang
Sudah dicopot ini juga dikenai hukuman pidana. Saya terima kasih banyak Kapolsek telah dipecat.
Sudah sangat-sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membawa saya punya bodoh yang.
Memang sejujurnya seperti itu dibikin anak. Ya sudah, amin. Seperti diberitakan sebelumnya,
Kapolsek Parigi diduga melakukan perbuatan asusila pada anak tersangka pencurian ternak. Korban.
Menyatakan Kapolsek berjanji akan membebaskan ayahnya. Jafar Gebuah, Palu, Sulawesi Tengah.